Dalam beberapa minggu terakhir,
Peretas Bjorka telah menjadi sorotan publik.
Karena diduga berhasil membocorkan data pemerintah dan perusahaan swasta.
Pemerintah kemudian mengambil langkah.
Dengan membentuk Satgas Perlindungan Data.
Guna membangun sistem keamanan siber yang lebih canggih.
Hal tersebut juga berkaitan dengan
Rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Yang rencananya akan segera disahkan menjadi undang-undang.
Jubir BSSN Ariandi Putra menjelaskan,
Pembentukan Satgas tersebut sesuai dengan perintah Presiden.
Untuk segera memperkuat keamanan data dari kebocoran.
Langkah ini tidak hanya untuk melindungi data pemerintah saja,
Namun juga data pribadi masyarakat.
Terkait rincian tugas dan mitigasi ke depan,
Masih dirumuskan dan akan segera difinalisasi.
Kalau kita melihat bahwa setelah Presiden instruksikan.
Untuk membentuk Satgas Perlindungan Data.
Tentu tim ini langsung bergerak ya.
Langsung bergerak, terus kita juga melakukan koordinasi.
Dengan semua stakeholder yang ada di dalamnya.
BSSN juga sebagai bagian dari lembaga yang menjadi.
Lembaga yang ada di Satgas Perlindungan Data itu.
Kita berkoordinasi dengan Kominfo, BIN, Polri, dan juga Kemenko Polhukam.
Nah, ini koordinasi sedang kita lakukan, prosesnya sedang berjalan.
Setelah itu kita akan melihat bagaimana mitigasi-mitigasi.
Dan apa yang akan kita lakukan.
Pengamat siber Ardi Sute.
setiap langkah yang diperlukan
setiap langkah yang diperlukan
Yang diambil oleh pemerintah sebaiknya tidak bersifat terlalu reaktif.
Atau gegabah terhadap sebuah masalah.
Diperlukan pertimbangan yang matang dan perencanaan yang lebih terfokus.
Saya tidak mengatakan tidak perlu ya.
Tetap perlu, tapi tentunya fokusnya harus difokuskan.
Pada hal-hal yang sangat penting.
Ya, yang sudah teridentifikasi ya kembali lagi.
Masalah keamanan cyber dan ketahanan cyber itu adalah
Masalah ancaman terhadap keamanan nasional.
Itu kita harus fokus ke arah situ.
Kalau sudah keamanan.
Nasional itu menyangkut berbagai masalah.
Terkait dengan ekonomi, kegiatan sosial kita, ya.
Dan beragam itu akan berentet ya.
Peretasan data bisa terjadi kapan saja dan di mana saja.
Ardi menyarankan sebaiknya pemerintah tidak hanya fokus.
Terhadap perbaikan dari segi teknologi saja.
Tapi juga memperkuat kualitas dan kuantitas sumber daya manusia.
Yang bertalenta di bidang siber.
Ini dilakukan untuk menjaga keamanan data di Indonesia.
Di masa yang akan mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.